Politikus Partai Demokrat I Putu Sudiartana yang juga anggota Komisi 3 DPR RI.
Selasa malam diciduk KPK dalam operasi tangkap tangan.
Ruang kerja Putu di Gedung Nusantara 1 Kompleks DPR RI disegel lembaga rasuah tersebut.
Putu dikabarkan ditangkap bersama tiga orang lain, yaitu Novianti, asisten pribadi.
Ipin, staf tenaga ahli, serta Muhlis, yaitu suami dari Novianti.
Menanggapi penangkapan ini, pimpinan DPR RI Ade Komarudin mengatakan prihatin.
Ia mengingatkan anggota DPR lain untuk tidak melakukan hal serupa.
Tentu kita juga harus menelusuri hal ini, apa masalahnya.
Dan tentu kita juga sebagai warga negara yang taat hukum.
Ya harus menghormati KPK dalam rangka penegakan hukum ini.
Dan semua upaya KPK selama ini kita support, ya, DPR support.
Untuk terus dilakukan untuk pemberantasan korupsi. Sebagai
Ya, dan kita langsung menuju ke gedung KPK Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Iwan, sejauh ini apakah KPK sudah memberikan keterangan resmi?
Mengenai operasi tangkap tangan anggota DPR RI Putu Sudiartana.
Baik, terima kasih Prabu.
Dan sampai saat ini memang KPK belum memberikan keterangan resmi.
Terkait operasi tangkap tangan yang mereka lakukan pada malam kemarin.
Dan namun demikian memang dipastikan bahwa yang ditangkap dalam operasi tangkap tangan.
Tersebut adalah Iputu Sudiartana beserta tiga orang rekannya.
Namun kepastian ini sebenarnya bukan diperoleh dari KPK.
Melainkan dari pimpinan DPR.
Ataupun dari jurubicara dari Partai Demokrat atau dari.
Partai Demokrat atau dari DPR.
Di mana Komisi Putut sendiri merupakan anggota Komisi 3.
Dan dia juga merupakan anggota Badan Anggaran.
Dan dia juga merupakan wakil bendahara di Partai Demokrat.
Jadi belum ada informasi resmi kasus apa yang melibatkan anggota DPR RI ini ya?
Sampai saat ini belum ada keterangan resmi dari KPK.
Kasus apa yang digunakan oleh KPK sehingga bisa menjerat Iputu Sudiartana.
Dalam operasi tangkap tangan.
Namun informasi yang beredar.
Iputu Sudiartana ini terlibat semacam penyuapan.
Terkait dengan APBNP, pembahasan APBNP 2000.
Di mana Ibu Putu Sudiartana sendiri memang dia sebagai anggota Badan Anggaran.
Di mana pada beberapa waktu lalu.
Memang mengurusi soal APBNP perubahan tahun 2016.
Dan kabarnya juga, ini masih belum resmi.
Kabarnya juga bahwa dalam pembahasan tersebut.
Ada beberapa daerah yang meminta anggaran untuk dinaikkan.
Dan mungkin ada sedikit permainan di sini.
Dan kemudian yang inilah yang tercium oleh KPK.
Dan kemudian akhirnya terjadilah operasi tangkap tangan.
Namun ini semua masih merupakan informasi simpang siur.
Dan bukan informasi resmi.
Dan KPK sendiri baru akan menggelar jumpa pers nanti sekitar.

Lalu bagaimana dengan dua orang lain yang juga diamankan bersama Putu?
Informasinya yang diamankan ada 7 orang, bukan 2 orang.
Jadi mana yang benar? Apakah 7 orang atau 2 orang?
Memang informasinya terus berkembang bahwa ada lagi yang diamankan.
Selain tiga orang yang kemarin ditangkap tangan bersama Putu Sudiartana.
Yaitu staffnya itu.
Dan kemudian berkembang lagi, ditambah lagi dengan 3 orang.
Dan kabarnya tiga orang tersebut adalah orang.
Orang yang dari daerah Padang, Medan, dan Aceh.
Itu baru kabarnya yang kami terima di sini.
Namun ini bukan kabar yang resmi juga.
Dan kabarnya juga mereka orang-orang yang ditangkap ini.
Namanya sendiri belum bisa kami ketahui.
Dan orang-orang ini masih dalam perjalanan menuju gedung KPK ini.
Baik, Iwan Hermawan, terima kasih atas laporan Anda dari gedung KPK.
Berikut ini kami tampilkan profil singkat I Putu Sudiartana.
Iputu Sudiartana adalah politikus Partai Demokrat yang menjabat sebagai Wakil Bendahara Umum.
Dilansir dari dpr.go.id, Sudiartana tercatat sebagai anggota Komisi 3 DPR yang menangani bidang hukum.
Sudiartana adalah wakil rakyat dari daerah pemilihan Bali dengan nomor anggota 44.
Yang menjabat anggota DPR sejak 2014.
Dan Wakil Bendahara Umum Partai Demokrat itu lahir di Bongkasa, Bali pada 8 Desember 19.
Pada 2013, Sudiartana pernah mengajukan diri sebagai bakal calon wakil gubernur Bali tetapi gagal.
Hingga akhirnya ia maju pada pemilu legislatif dari Partai Demokrat pada 2014.
Sebelum menjadi politikus, Sudiartana adalah pengusaha di Bali.
Berdasarkan laporan harta kekayaan penyelenggara negara di KPK, Sudiartana diketahui memiliki kekayaan senilai 12,5 miliar.